Ini pisaunya udah gak tajam apa ya?
Susah banget motongnya.
Dan saya yang merawat Rena dari bayi.
Masa aku nggak boleh ketemu dengan Rena?
Rena kan putriku.
Chat Mas Randy gak ya?
Chat aja deh.
Ajak dia dinner.
Udah pulang kantor belum?
Mau nggak ketemuan di Mall Puri Plaza?
Ternyata gak semudah itu, Cat.
Bukan berarti Mas Randy bisa gampang diajak ngedate.
Karena ini udah malam.
Gak baik perempuan di jalan sendirian.
Saya jemput kamu ya.
Mas Randy mau jemput gue.
Tenang, Kat, tenang, tenang.
Makeup gue udah aman belum ya?
Aduh, mimpi apa gue semalam?
Mau dijemput sama Mas Randy.
Siapa tahu Adi bisa memulihkan Jessica, Pak.
Enggak deh, Dok.
Saya pengen hati-hati banget nanganin masalah ini.
Saya nggak pengen orang luar tuh tahu tentang masalah kejiwaan Jesse.
Kalau salah-salah malah jadi konsumsi publik.
Ntar Jessy malah tambah stres, dok.
Tapi Pak, dengan membohongi Jessica terus-menerus, rasanya kurang baik juga, Pak.
Maaf ya Pak, ini cuma saran dari saya.
Tapi saya tetap ikuti keputusan Pak Irfan.
Saya hanya ingin memberikan yang terbaik buat anak Bapak, Jessica.
Selamat sore, Pak.
Baik, makasih ya, Dok.
Punya waktu buat ketemu sama saya.
Ini pisaunya udah gak tajam apa ya?
Susah banget motongnya.
Kayaknya emang pisau gue deh yang gak tajem.
Ganti aja deh yang lain.
Mas, sebentar ya.
Mbak, ini kayaknya pisau saya kurang tajam, boleh ganti yang baru?
Tunggu sebentar ya, Ma.
Kok udah potongin sih?
Iya, tadi saya lihat kamu agak susah motonginnya.
Makanan kamu saya tukar nggak apa-apa kan?
Kan sama juga.
Tapi padahal aku udah minta pisau baru loh.
Kamu baik banget sih, Mas.
Ya ampun, mas, mas.
Ya ampun mas, maaf, maaf.
Di toilet dulu ya. Maaf ya, Mas.
Gak apa-apa, sebentar ya.
Adi gitu deh makannya deh.
Eh, kamu megang ini.
Kita salah tempat nih, Bu.
Ada baiknya kita pindah meja aja kali ya.
Supaya nggak mengganggu.
Sebaiknya begitu, Pak.
Biar mereka itu saling tatap menatapnya.
Sampai besok kayaknya.
Kayak gitu cuman mau ngelap. Sana. Yuk. Ma.